Kecelakaan kerja terjadi di proyek perbaikan dermaga 4 Pelabuhan Merak pada Senin.
Tiga orang pekerja terjatuh dari atas krain setinggi lebih dari 5 meter.
Akibat putusnya tali krain saat aktivitas pengecoran berlangsung.
Ketiga korban langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Namun satu di antaranya dinyatakan meninggal dunia sesampainya di rumah sakit.
Kini dua korban lainnya masih menjalani perawatan akibat mengalami luka yang cukup serius.
Polisi telah melakukan olah TKP dan masih mendalami penyebab peristiwa kecelakaan kerja ini.
Ada 3 korban, yang pertama tadi meninggal dunia, kemudian yang 2 orang luka ringan.
Luka ringan saat ini masih dirawat juga di Rumah Sakit Panggungrawi.
Sudah ada pemeriksaan, Pak?
Saat ini kami sudah melaksanakan pemeriksaan sebanyak 4 orang saksi.
Kami masih mendalami apakah di dalam proses atau kronologis tadi atau kejadian tadi.
Saat ini lokasi proyek Dermaga 4 ditutup sementara.
Sementara pengelola Pelabuhan Merak maupun pihak proyek belum dapat dikonfirmasi.
Beginilah detik-detik proses evakuasi Zulkifli, seorang nelayan warga Desa Langka,
Kecamatan Kuala Pesisir, Kabupaten Nagan Raya, Aceh.
Yang ditemukan tewas mengapung setelah dihantam gelombang tinggi usai mencari ikan.
Peristiwa ini terjadi Senin siang saat korban bersama rekannya hendak pulang melaut.
Tiba-tiba, gelombang tinggi menghantam perahu mereka hingga korban.
Terjatuh dan tenggelam di kawasan Muara Kuala Tuha.
Sementara rekan korban berhasil menyelamatkan diri dengan menaiki perahu.
Jasad korban ditemukan Selasa siang oleh tim Basarnas dalam kondisi mengapung.
8 mil dari bibir pantai.
Korban sudah kita ketemukan.
Kronologi penemuan nelayan.
Kita sama-sama bersama nelayan, tapi nelayan sudah jaraknya juga tidak terlalu jauh.
Jadi masih bisa kita melihat.
Jadi alhamdulillah salah satu nelayan kita melihat korban.
Setelah berhasil dievakuasi, jenazah korban dibawa ke rumah duka untuk dikebumikan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.